Dari informasi ambruknya jembatan cinta kita.
Kini ke informasi ambruknya bisnis Mazda Motor Indonesia atau MMI yang menyerah kalah.
Agen pemegang merek mobil Mazda di tanah air ini menghentikan operasional.
Pasca terus merosotnya data penjualan mereka.
Mereka tidak memilih efisiensi.
MMI justru memindah tangankan roda bisnis Mazda kepada PT Eurokars Motor Indonesia.
Setelah Ford, ini kali kedua pengelola brand hengkang dari tanah air.
Ada apa dengan bisnis Mazda?
Mazda lepas kemudi.
Saya ulas sebelengkap untuk Anda pagi hari ini.
Kita lihat terlebih dahulu dari data yang kami miliki mengenai data ini.
Pertanyaan pertama saya, apakah Anda menggunakan mobil jenis Mazda?
CX-5 atau 2 Mazda 2.
Anda mungkin perlu mengetahui informasi ini.
Karena ternyata sekarang pengelolaannya beralih fungsi.
Dari yang sebelumnya dari PT Mazda Indonesia.
Pas Mazda Motor Indonesia digantikan ke Eurokars.
Kalau misalnya Anda membaca informasi bahwa Mazda hengkang sebenarnya tidak seutuhnya benar.
Karena sebenarnya yang hengkang tersebut adalah pengelola ataupun juga AT ataupun ATPM.
Kalau saya tidak salah, yaitu agen tetap pemegang merek.
Jadi Mazda Motor Indonesia adalah yang selama ini mengelola merek Mazda.
Dan sekarang dialihkan ke Eurokars.
Jadi tidak sepenuhnya benar kalau misalnya Mazdanya yang hengkang dari Indonesia.

jadi apa yang terjadi siapa sebenarnya eurocars eurocars sendiri merupakan salah satu pemegang ataupun juga pemegang merek merek premium

Berkantor pusat di Singapura, Eurokars memang terkenal melakukan distribusi.
Kemudian juga menjadi dealer untuk mobil-mobil kelas atas seperti misalnya Rolls Royce, Porsche dan lain sebagainya. Dan kini.
Mazda juga ya di Singapura dan Australia, Eurokars juga memegang hal tersebut.
Dan kini dialihkan ke Eurokars dari Mazda Indonesia ataupun juga Mazda Motor Indonesia.
Jadi MMI sudah menyerah karena bisnis mereka tampaknya tidak terlalu bagus.

Kita lihat ini adalah tren penjualan yang kami himpun dari Gaikindo.
Kita lihat bagaimana data penjualannya. Data ini kita berbicara tren saja bahwa memang rata-rata ada yang mengalami stagnansi.
Ada yang mengalami depresiasi, tapi ada juga loh yang mengalami apresiasi ataupun kenaikan, Honda misalnya.
Data ini adalah data tahun 2015, tidak begitu jauh memang refleksinya terhadap tahun 2016.
Kita lihat bahwa pada Toyota mengalami drop hingga akhir 2015.
Kemudian stagnansi terjadi di brand Daihatsu, sementara Honda mengalami kenaikan.
Tapi Ford dan Mazda mereka masuk di sini nih.
Jadi kalau kita bagi zona, zona-zona yang berat untuk bertahan memang ada di zona sini.
Jadi penjualan mereka itu misalnya untuk Ford sendiri 9.334 unit, kemudian 6.600 unit untuk Mazda misalnya.
Apakah mereka memiliki segmen pasar? Punya, tapi tidak bisa melawan ini loh, dominasi ini loh.
Toyota, Daihatsu, kemudian juga Honda.
Sederhana saja, kalau kita mau ke kantor, kita mau hangout, kita lihat kanan kiri mobilnya merek apa?
Oke, mungkin salah satunya juga merek Anda punya. Anda punya Toyota, Anda punya Mazda, Anda punya Daihatsu gitu.
Dia dominasi pabrikan Jepang ya. Mengapa saya bicara pabrikan?
Karena ternyata dua brand yang keluar ini mereka tidak memiliki pabrik di Indonesia.
Jadi memang ada beberapa faktor mengapa sulit sekali bersaing menghadapi melawan dominasi Jepang.
Yang pertama, mereka tidak punya pabrik.
Kemudian yang kedua, mereka tuh harus memiliki jaringan untuk spare part misalnya.
Harus memiliki spare part ataupun juga jaringan untuk komponen yang bisa dimanfaatkan.
Karena kalau orang beli mobil kan bukan hanya masalah beli mobilnya, perawatannya.
Kalau ada yang rusak mereka akan beli ke mana, akan ke siapa.
Itu kan persoalan yang harus terus dijaga sebagai bagian dari service ataupun juga pelayanan.
Kemudian setelah itu mereka juga harus punya tim marketing yang oke.
Tim marketing yang oke tuh jadi pemasarannya harus.
Harus masif masuk ke pasar gitu ya.
Kalau kita ada acara di mal-mal tuh suka ada pameran-pameran tuh bagian dari marketing yang harus dijaga.
Kemudian kita lihat ini ada tiga hal yang paling menarik ya tampaknya yang harus mereka punya.
Oh ya, satu lagi adalah pembiayaan.
Jadi mereka harus memiliki afiliasi pembiayaan.
Kita lihat brand-brand ini mereka punya afiliasi pembiayaan.
Bonus demografi di Indonesia dengan populasi Indonesia 250 juta jiwa lebih dan untuk bicara yang usia produktif.
Mereka separuhnya itu adalah segmen menengah.
Segmen menengah itu biasanya identik dengan kepemilikan sesuatu dengan kredit perbankan.
Pembiayaan. Jadi kalau misalnya bisa masuk ke empat ini, biasanya akan relatif berhasil kok.
Memangsa pasar Indonesia.
Jadi pabrik memiliki jaringan spare part, kemudian juga marketingnya harus bagus dan memiliki afiliasi pembiayaan.
Itu adalah beberapa hal yang harus dimiliki ketika harus melawan dominasi Jepang.
Mazda juga dari Jepang ya, tapi dia tidak punya pabrik di Indonesia.
Lalu kita berbicara mengenai dua perusahaan.
Tadi saya sudah menyinggung sedikit bahwa Mazda adalah yang kedua setelah Ford yang tidak mampu bertahan di Indonesia.
Tapi yang membedakan adalah Ford itu sudah lebih lama ya.
Ini yang berasal dari Amerika Serikat, sementara Mazda dari Jepang sudah lebih lama Ford 16 tahun.
Tapi menariknya Mazda langsung dapat ATPM loh.
Dia langsung dapat penggantinya.
Jadi setelah dia langsung Eurokars yang akan ambil.
Tapi kalau untuk Ford sendiri belum ada ATPM pengganti hingga saat ini.
Dan untuk tadi saya sudah juga.

Tidak mempunyai pabrik di Indonesia.
Dan kemudian sama-sama mereka tidak memiliki pabrik di Indonesia.
Jadi harganya build up impor gitu, jatuhnya lebih mahal.
Tapi kalau mereka impor bahan baku kemudian di assembly, dirakit di Indonesia pasti lebih murah.
Lalu seperti apa sih pangsa pasar Indonesia ataupun otomotif di Indonesia?
Tidak lain tidak bukan.
Saya kasih love ya.
Karena ternyata masyarakat Indonesia sangat mencintai brand ini.
Anda tahu ini brand-brand ini milik siapa?
Kita lihat ada Astra International.
Dan merek-merek lain yang masuk misalnya Nissan dan kawan-kawan.
Jadi Toyota masih menguasai pangsa pasar di Indonesia.
Dari mana data ini?
Apakah data ini berhenti sampai di angka?

Dari uang yang Anda keluarkan untuk memiliki merek-merek Toyota, Daihatsu, dan Honda.
Brand-brand ini tidak bisa apa-apa kalau Anda tidak mau beli loh sebenarnya.
Itulah yang mengakibatkan sehingga tidak mudah memang bersaing dengan brand-brand pabrikan asal Jepang.
Karena mereka tuh masuknya strukturnya itu sudah sangat terkonstruksi dengan baik.
Jadi konstruksi bisnisnya sudah masif.
Jadi memang tidak mudah.
Tapi harusnya memang ini menjadi bukti bahwa sangat mudah, gurih sekali pasar bisnis otomotif di Indonesia.
Terbukti jalanan macet terus ya tiap hari.
Tapi memang didominasi oleh brand-brand tersebut.
Harus dimiliki ataupun juga harus dimiliki sebuah strategi yang tidak biasa.
Yang punya jiwa fight yang lebih baik.
Karena memang susah sih ya.
Masyarakat Indonesia itu memang tampaknya senang dengan brand-brand pabrikan Jepang tersebut.
Yaitu Toyota, Honda, Daihatsu, dan kawan-kawan.
Tapi untuk merek lain mereka punya segmen pasar meskipun sangat sedikit.